Setahun setelah gempa Palu, sektor pendidikan berangsur pulih.
Meskipun banyak dari siswa yang masih harus belajar di sekolah-sekolah darurat.
Banyak siswa menunggu kepastian dibangunnya sekolah permanen.
Waktu menunjukkan pukul 7 pagi.
Sekitar 175 siswa Sekolah Dasar Negeri Balaroa, Palu.
Bersiap untuk memulai kegiatan belajar mengajar.
Namun jumlah ini lebih sedikit dibandingkan sebelum bencana terjadi pada 28 September 2018 di Palu dan sekitarnya.
Sebelumnya, sekolah ini memiliki 213 siswa.
Tapi kini, sebagian pindah ke sekolah yang dekat dengan hunian sementara yang mereka tempati.
Sebagian lain turut menjadi korban meninggal akibat bencana.
Berkat bantuan swasta, siswa di Balaroa kembali dapat belajar.
Meskipun dalam kondisi darurat.
Dinding sekolah transisi ini berbahan material triplek.
Namun kondisi ini sebenarnya jauh lebih baik dibandingkan 2 bulan pertama setelah bencana.
Di mana banyak para murid-murid yang harus belajar di tenda-tenda darurat.
Sebagian murid harus belajar dengan berlesehan karena keterbatasan meja dan kursi.
Sedangkan kelas yang terisi perabot harus disiasati tata letaknya mengingat luas ruang yang terbatas.
Salah satu ruang juga harus diisi dua angkatan kelas.
Pengelola sekolah tak bisa berbuat banyak terkait perencanaan desain.
Mengingat tempat ini bukanlah lokasi awal sekolah ini berdiri.
SD Balaroa sebenarnya terletak 500 meter dari tempat ini.
Dan bangunannya telah tertelan likuifaksi.
Jadi lahan ini sendiri ini masih pinjaman dari warga.
Jadi ini juga kita belum tahu kapan waktunya.
tidak ada perubahan
Batasan waktu.
Jadi kapan warga itu mau ambil, ya kita siap pindah.
Mungkin hari ini siap, warganya mau ambil ya kita harus pindah.
Besok, itu tidak ada batasan waktu.
Dari pemerintah sendiri kita belum tahu di mana letaknya.
Apakah sekolah ini dibangun tetap di tempat ini atau nanti berpindah lokasi, kita belum tahu.
Pemerintah bertekad untuk membangun kembali sekolah yang masih berstatus darurat.
Sekarang juga sudah dalam proses pembangunan baru.

Targetnya tahun depan semua sarana pendidikan SD, SMP, sampai SMA, SMK selesai.
Untuk fasilitas pendidikan.
Jadi itu memang sudah sangat komit buat Menteri Pendidikan.
Itu mulai tahun ini itu coba lihat di mana-mana.
Itu sudah hampir dalam dipastikan itu dalam penyempurnaan perbaikan sarana pendidikan.
Jadi kalau memang itu tanah-tanah warga ya pasti diselesaikan.
Pemulihan sektor pendidikan wajib menjadi prioritas.
Jangan sampai lambatnya pemulihan juga menghambat anak-anak meraih impian.
Nama saya Risti, cita-citaku jadi dokter.
Nama saya Muhammad Sultan Agung, kelas 5. Cita-cita saya ingin menjadi guru.
Harap sekolah itu dibangun lagi.
Harapan saya semoga sekolah ini diperluas supaya lebih semangat belajar.
SD Negeri Balaroa menjadi satu dari 9 sekolah di Palu yang masih beroperasi secara darurat setahun setelah bencana.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Palu, Sulawesi Tengah.